Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Hujan seharian pada hari Minggu yang melanda kawasan daerah istimewa Yogyakarta dan sekitarnya.
Membuat sejumlah wilayah tergenang air.
Untuk mengetahui kondisi terkini pasca banjir di Yogyakarta, kami telah terhubung.
Dengan koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan.
Hendrawan, bisa Anda jelaskan sebenarnya kondisi terkini di tempat Anda berada bagaimana? Iqbal dan Dea, benar sekali bahwa kemarin kondisi cuaca hujan seharian dari pagi sampai dengan dini hari tadi.
Di Kabupaten Bantul di Kecamatan Imogiri. Informasi sementara dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah Istimewa Yogyakarta menyatakan dua orang meninggal dunia. Sekali lagi dua orang meninggal dunia.
Data yang kami peroleh dari BPBD DIY.
Satu meninggal karena tanah longsor dan satu meninggal karena dalam kondisi banjir.
Yang meninggal dalam kondisi banjir adalah seorang nenek berusia 71 tahun.
Sementara itu ada juga informasi awal lainnya yang menyatakan bahwa.
Ada kemungkinan korban ini bertambah karena ada beberapa orang yang saat ini.
Masih belum diketahui keberadaannya.
Khususnya di tempat saat ini saya melaporkan di Kecamatan Imogiri.
Dan sekali lagi bahwa di Kabupaten Bantul ini ada tiga bencana yang terjadi.
Yaitu banjir, tanah longsor, dan angin kencang. Untuk banjir saja dari 35 desa yang bicara tentang data dari BPBD DIY, tidak hanya Kabupaten Bantul saja, namun di seluruh wilayah kabupaten dan kota DIY, baik Gunung Kidul, Kulon Progo, kemudian Sleman dan Kota Yogyakarta juga ada bencana masing-masing.
Namun memang yang sekali lagi yang terparah ada di daerah Bantul, kemudian yang sempat kemarin dievakuasi adalah di daerah Kulon Progo dan juga Gunung Kidul. Bila melihat konteks yang lebih luas lagi, di Jawa Tengah khususnya di Kabupaten Purworejo.
Di Kecamatan Bagelen terutama ini juga ada warga yang tadi malam dievakuasi oleh kantor SAR Yogyakarta.
Dan mereka sempat mengungsi, namun dalam pantauan kami beberapa titik pengungsian mereka sudah kosong dan mereka sudah kembali ke rumah mereka masing-masing.
Dea dan Iqbal.
Baik, artinya di sana masih belum terlihat ada korban yang mengungsi atau bagaimana, Hendrawan? Korban mengungsi yang informasinya kami peroleh dari pihak otoritas menyatakan bahwa ada pengungsian sementara yang tadi malam misalnya di daerah Imogiri ini berada di Kelurahan Imogiri. Namun ketika kami tadi melakukan pengecekan ternyata sudah tidak ada. Kemudian kami juga mendapatkan informasi lain bahwa ada beberapa warga yang
Mengungsi di Kabupaten Gunung Kidul misalnya, mereka mengungsi ke sanak saudaranya.
Kami belum mendapatkan update-nya, namun bila kita melihat ketinggian banjir yang terjadi paling parah di Kecamatan Imogiri.
Tadi malam cukup tinggi, namun saat ini sudah tidak terlihat adanya banjir.
Hanya tinggal genangan saja di beberapa titik yang kami lihat di Kecamatan Imogiri, Kabupaten Bantul ini.
Hendrawan Setiawan dari Yogyakarta, terima kasih.